Biar aku aja yang urus.
Iya.
Aku pernah ke sini.
Diajakin Roy ke sini ketemu sama temen-temennya.
Dulu memang Roy sering ke sini.
Tapi semenjak Roy meninggal.
Tempat ini udah gak ditempatin lagi.
Sebenarnya saya pingin.
Sesekali ngajak mama ke sini.
Mama keinget lagi sama Roy.
Aku juga bisa ke sini juga.
Aku gak pernah dikenalin ke keluarganya Roy.
Gak pernah dikenalin ke kamu.
Aku juga gak tahu kenapa.
Dia suruh aku datang.
Gak apa-apa emangnya. Nanti kalau ada aku risih loh teman-teman kamu.
Gak apa-apa sayang. Mereka tuh excited banget mau kenal sama kamu, beneran. Iya. Yuk.
Hey guys. Si Roy. Kenalin. Andin, pacar gua.
Halo, salam kenal.
Rumah ini kan udah lama gak ditempatin. Kita beres-beres dulu ya.
Bye.
ya kita beres beres dulu
ya kita beres beres dulu

ya kita beres beres dulu
ya kita beres beres dulu
ya kita beres beres dulu
ya kita beres beres dulu

ya kita beres beres dulu
ya kita beres beres dulu
ya kita beres beres dulu
ya kita beres beres dulu
ya kita beres beres dulu
ya kita beres beres dulu
Ini rusak nih.
Udah, nanti biar aku aja yang beli.
Kok nyapunya gitu sih?
Kenapa bukan gitu?
Ada Mas di sini aku ngepel dulu ya sayang ya.
Kiki, lu ribet banget sih mau tidur doang.
Rumah tangganya Mas Al sama Mbak Andin kali ini bener-bener hancur, Mbak.
Jangan aku nakutin ah.
Atas dasar apa lo ngomong kayak begitu?
Mbak Mirna tahu nggak?
Mantan pacarnya Mbak Andin itu siapa?
Pernah lihat fotonya sih.
Andin kan tipenya kayak gitu.
Gak suka yang cerita-cerita.
Kecuali kalau dia mau ngomong sendiri.
Baru dia cerita sama gue.
Gak jelas banget loh. Udah mau tidur ribet sekarang.
Aduh, mulai deh gue dipepet begini.
Mending besok Kiki pastiin dulu deh ke Mbak Michelle bener atau enggaknya daripada nanti Kiki salah.
Yang bersih-bersih aku deh kayaknya, bukan kamu.
Kan dari Bogor.
Malam, permisi.
Aku kan pesan makanan.
Aku ambil dulu ya. Bentar ya.
Terima kasih banyak ya, Pak.
udah pernah nyobain
Cobain.
Yang ini belum.
Ya udah nanti aku masakin ya.
Besok kita ke supermarket.
Perasaanku yang dahulu.
Beda. Aku masih yakin nanti milik. Terima kasih.
Karena kamu ada di sini.
Masih ingin mendengar suaramu.
Cinta membuatku kuat begini.
Kamu percaya sama aku, Mas, sampai detik ini. Walaupun
Aku tahu posisi kamu itu berat, Mas.
Ku terpaku, aku meminta.
Walau tanpa kata, cinta berupaya.
Mama akan percaya.
Kalau bukan aku pelakunya, Mas.
Tanpa batas waktu. Dan kita bisa sama-sama lagi seperti dulu. Aku terpaku, aku meminta, walau tanpa.